Miniatur kota ini dibentuk dari jutaan keping mainan asal Denmark, Lego.
Miniatur kota yang dipadati oleh bangunan-bangunan bersejarah dunia.
Sarana transportasi, taman bermain,
Hingga tokoh karakter kartun dan set film box office dunia ada di sini.
Seluruh koleksi ini dikumpulkan oleh Maliki Andrizal Syarif.
Sejak tahun 2010 silam.
Dan untuk menambah detail pada miniatur kota miliknya,
Pria berusia 39 tahun ini juga menambahkan lampu di bangunan-bangunan yang ada.
Yang paling simpel aja nih, nikmatinya cuma kayak datang ke sini.
Cuma ngelihat aja tuh udah, menurut saya udah kesenangan pribadi.
Karena buat saya bisa buat stress relief ya. Itu satu.
Tapi yang kalau mau lebih detail.
Yang bikin saya menjadi lebih.
Apa ya, happy lah kasarnya.
Kayak saya suka membuat satu scene-scene gitu di dalam.
Tema-tema tertentu gitu.
Ya, jadi kayak ada satu cerita atau lagi ngapain mereka.
Terus ini ada Batman.
Lalu ada Joker lagi perang gitu.
Jadi kan ada satu scene jadi ceritanya gitu.
Berbeda dengan Maliki,
Para penggemar Lego di komunitas Lego Indonesia.
Memiliki caranya masing-masing dalam menikmati koleksinya.
Ada yang memilih berburu untuk mendapatkan Lego vintage.
Buatan tahun 1960-an hingga 1980-an.
Atau ada juga yang mengkoleksi satu minifigur Lego yang sama.
Hingga berjumlah ratusan.
Tak cukup sampai di situ, untuk set-set tertentu,
Para pencinta Lego ini bahkan rela membeli hingga 2 atau 3 box yang sama.
Yang bernilai investasi, saya beli 3.
Ya.
Satu buat dibikin,
Satu buat di apa? Ditukerin sama.

Satu buat nanti jangka panjang nanti saya jual gitu loh.
Tapi ya kejadiannya belum pernah kejadian sih.
Kenyataannya gimana tuh, Mas? Ya.
Masih ada semua.
Namanya hobi, Mas, mesti nggak penting.
Kalau penting namanya bukan hobi, namanya kerja.
Tapi tak sedikit juga yang menjadikan hobi ini sebagai peluang untuk menghasilkan penghasilan tambahan.
Seperti yang dilakukan Kendi Kusumo.
Dengan kemampuannya membuat lentikular mozaik foto.

dari kepingan lego
Dengan proses pengerjaan yang cukup detail,
Ketersediaan dari part kepingan Lego terkadang juga menjadi tantangan tersendiri.
Awal-awal saya nggak pernah mau pasarin ya, mau nggak pernah mau jual.
Tapi akhirnya sempat ada yang dia mau kasih hadiah buat istrinya.
Akhirnya ya udahlah saya coba cari partsnya.
Kebetulan ketemu, saya bikinin akhirnya.
Bila sudah menjadi hobi, apa pun rela dilakukan termasuk merogoh kocek cukup dalam untuk semua koleksi ini.
Tapi bagi mereka para pehobi, semua sebanding dengan kepuasan yang didapat.